Tujuan menambah pelayanan kesehatan di tengah pandemi,
Mayapada Healthcare Group membuka rumah sakit baru di Surabaya, Jawa Timur.
Ini adalah rumah sakit kelima di Indonesia yang dikelola oleh grup usaha yang dipimpin oleh Jonathan Tahir.
Generasi kedua Dato Sri Profesor Tahir, pengusaha nasional asal Surabaya.
Membuka rumah sakit baru di kawasan Surabaya Barat ini.
Juga ditujukan untuk menjawab tantangan banyaknya warga negara Indonesia.
Khususnya Surabaya yang lebih memilih berobat di luar negeri.
Berdasarkan data Indonesia Service Dialog atau IDS,
Transaksi layanan kesehatan warga negara Indonesia di luar negeri mencapai 100 triliun rupiah.
Dari sekitar 600 ribu WNI per tahunnya.
Pemerintah Kota Surabaya mengatakan 70% pasien di rumah sakit.
Rumah sakit negara tetangga justru diisi oleh warga negara Indonesia dan terbanyak adalah Surabaya. Ada banyak warga Surabaya yang

pemerintah kota surabaya mengatakan tujuh puluh persen pasien di rumah sakit negara indonesia dan terbanyak adalah surabaya
Sekitar 3.500 meter persegi, 18 lantai, rumah sakit baru ini menyediakan pusat-pusat layanan kesehatan terpadu seperti neuroscience, kardiovaskular, gastrohepatologi, ortopedik, uronephrologi, onkologi, women and children, internal medicine and pulmonology, dan layanan medical check-up center. Selebihnya, karena dibangun di tengah pandemi, terdapat kesiapan
Jadi tekanan negatif ini sangat penting untuk bisa melakukan operasi dalam pandemi ini.
Mayapada Hospital Surabaya terletak di Jalan Mayjen Sungkono 20 Surabaya.
Dan mulai beroperasi sejak 22 November 2020.
Rumah sakit ini menerima pembayaran tunai dan non-tunai.
Karena sudah bekerja sama dengan hampir seluruh perusahaan asuransi di Indonesia.
Baik swasta ataupun pemerintah.